Gudang milik sebuah swalayan di Jalan Basuki Rahmat Cipinang, Jakarta Timur, Minggu dini hari terbakar.
Ya, diduga penyebab kebakaran akibat korsleting listrik di bagian kipas blower.
Personel petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur.
Dengan 6 unit mobil pemadam dikerahkan ke lokasi kebakaran.
Kurang dari satu jam, kobaran api pun dapat dipadamkan.
Dugaan sementara, kebakaran akibat korsleting listrik di bagian kipas blower.
Yang merambat ke tumpukan kardus di bagian gudang stok barang. Jam kerja tutup kafe.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini. Kerugian akibat kebakaran ini mencapai 200 juta rupiah.
Bakar itu gudang Superindo.
Nah, isinya di dalam itu ada minyak goreng, kemudian kardus, sama makanan-makanan ringan.
Yang bagian tuh bagian gudangnya, Pak, jadi penyimpanan.
Sebelum dikirim ke outletnya, mau dipajang, itu ditaruh di gudang dulu.